Mang Paruk ada di sini anak Mang Paruk.
Kenapa nggak di pesantren atuh?
Di masjid RW sebelah.
Karena sebagai senior yang paling terpelajar.
Ana harus mementingkan.
Kepentingan umat terlebih dahulu.
Makanya ana tidak buka.
Janji itu adalah hutang, kan?
Teh Wianti teh ngutang sama Neneng.
Kan Teh Wianti teh.
Belum pernah pinjam uang Nining.
Cerahnya langit hari ini.
Tunggu sampai langit itu runtuh.
Itu adalah nyata.
Kiamat akan mendatangi.
Orang itu jangan ikut beta e.
Katro kenapa?
Kenapa ale tabrak beta tarus?
Apa sih, Plan?
Aduh, Katro.
Kenapa ale tabrak beta? Plank.
Tadi ketemu sama orang yang ngomong tanda kiamat.
Aduh, Katro, berarti katorang dua sama, Katro.
Aduh, jangan-jangan itu orang.
Ada punya kembar kapa e?
Ini beda, kampleng.
Pokoknya beda orangnya.
Itu orang kenapa sih kasih takut kotoran dua?
Lo tau gak?
Teh, nanti mah ya kalau misalnya teh.
Neneng mah bakal nyuruh si bapak.
Di mana mana yang ngelamar itu laki-laki, bukan kita.
Ya gak apa-apa atuh teh.
Sekarang mah zamannya juga emansipasi.
Kata temen Neneng dia.
Sekarang mah cewek teh harus gercep.
Biar nggak diambil orang.
Kayaknya sekarang udah mau buka puasa deh.
Mendingan sekarang kita berhenti dulu kerjanya.
Abis itu kita bantuin Cidio ya.
Siapin makanan buat santri.
Teh, teh.
Neneng ikut.
Iyo, lekaslah, sudah mau buka.
Antum berdua dengerin ana.
Antum malah tinggalin ana.
Jahil murokab antum eh.
Mau durhaka sama anak?
Makin sulit masuk surga mau.
Selokan antum jangan injak.
Ada orangnya.
Silakan, silakan, silakan.
Tarimo kasih yo.
Bang, bang, ayo masuk dulu dalam.
Itu kayak suaranya.
Anak boyband.
Bang Faruk ada di sini.
Kenapa nggak di pesantren atuh?
Ana habis tausiah di masjid RW sebelah.
Karena sebagai senior yang paling terpelajar.
Ana harus mementingkan kepentingan umat terlebih dahulu.
Makanya ana tidak buka di pesantren.
Mana ada habis ngasih tausiah nggak dikasih makan buat buka.
Heh, beseknya mana besek?
Manyun aja lu.
Udah sih Po.
Ini.
Jangan kelamaan ngambeknya kayak bocah lu.
Jatuh harga diri gue.
Lu sih pengobatan gratis pakai diambil dari si dokter so ganteng itu.
Teng, teng, teng.
Lu si Poi kegedean gengsi.
Yang namanya nafsu itu bisa mengalahkan segalanya.
Nafsu lu gede, kagak mau kalah sama si Dimas.
Mengalahkan segalanya.
Berarti hal yang paling berat di dunia ini tuh hawa nafsu.
Lagian ya, Po ya.
Yang namanya pingsan itu kagak bisa direncanain.
Sekarang pingsan, besok gue sembuh.
Emangnya sekolahan di jadwal.
Lu dengerin gua kagak sih?
Manusia tidak mengharap pamrih apa pun, termasuk besek.
Lagian semua sudah tahu siapa ana.
Antum tuh yang selamat menjalankan tugas Umi.
Jangan sampai gagal ya.
Nggak usah ngasih tau kita. Kita juga lagi ngejalanin amanah nih.
Amanahnya Umi kita jalanin. Kecil itu mah kecil.
Ini muncul kesombongan antum.
Hati-hati, kesombongan antum akan menghancurkan diri antum sendiri.
Terima kasih banyak Bang Faruk and the gang.
Ana sih mau balik ke pesantren.
Ana mau mandi pakai air hangat.
Ana mau tiduran di kasur yang
Antum selamat menjalankan tugas.
Mandi air hangat.
Heh, tumben lu.
Biasanya mandi di empang lu.
Habis itu minum deh rempak, ngeblak ngeblak ngeblak.
Tapi ada benarnya juga tuh Bang Ustadz.
Antum ngejawab aja ya.
Tapi udah Ustadz.
Kenapa tidak diberitahukan saja sama mereka?
Kalau kita mencari rimba.
Kan siapa tahu mereka bisa membantu.
Itu dia, Bang Ustadz.
Antum mau diejek-ejek sama mereka?
Mau diolok-olok mau.
Indah, udah Ustaz.
Udah jangan Fadi sok tahu.